Indonesia akan menjadi tuan rumah untuk kedua kali di Mandalika, Lombok pada 15 Oktober mendatang.
Jadi Alex hari ini nggak bisa ikut podcast katanya.
Iya, dari dulu emang udah main kayak gitu dia.
Nah, kalau kita lihat rosternya sekarang kan.
Masyarakat Belitung yang bertahun-tahun lamanya.
Nah, kembali lagi jadi untuk peringatan atau untuk kegiatan tanggal 7 Oktober.
Di komen lagi ya, di komen ya. Di komen. Masih.
Ini aja sih masih penyesuaian aja ya.
Betul, betul. Tapi kita nanti bakalan kasih juga buat teman-teman Abbas kan.
Maka tentu respon publik akan sangat positif.
Seharusnya sudah akan sampai ke.
Cuma si Kona kan.
Keluarga korban meminta kepada polisi untuk menangani kasus ini secara adil.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.
Dari dulu makanya mungkin generasinya tepat ya menurut gue dari tim Duncan.